Bagi yang suka olahraga air, mengendarai kendaraan air tentu saja menjadi pengalaman yang sangat menyenangkan.
Ini ada sebuah kendaraan air yang tak hanya bentuknya menyerupai paus pembunuh,
Namun juga bisa bermanuver seperti layaknya kemampuan seekor paus.
Bagaimana ya sensasi mengendarainya? Kita simak informasinya berikut ini.
Ini bukanlah seekor paus pembunuh yang tengah berenang.
Melainkan kendaraan gabungan antara jet ski dan kapal selam.
Kendaraan air yang bentuk dan ukurannya menyerupai paus pembunuh ini dinamakan Sea Breacher.
Kendaraan ini buatan produsen kendaraan khusus watersport Innespace Production.
Seabreacher The Ultimate Diving Machine tak hanya didesain menyerupai paus,
Namun kemampuannya serupa dengan tingkah laku mamalia laut itu.
Seperti dapat melompat ke udara, berputar 360 derajat, maupun menyelam ke dasar air.
Kendaraan air bermesin 250 tenaga kuda ini mampu melaju hingga kecepatan 80 km per jam di atas permukaan air.
Dan 40 km per jam di bawah air.
Kokpit kendaraan air ini dapat ditumpangi dua orang.
Namun untuk bisa mengendarainya tidak mudah.
Seseorang butuh pelatihan bertaraf pilot pesawat untuk bisa menguasai kemudi Sea Breacher.
Perusahaan InSpace memang dikenal membuat inovasi kendaraan air yang unik.
Selain paus pembunuh, Innespace juga membuat kendaraan air berbentuk hewan air lainnya.
Dari ikan marlin.
Peruntukan kendaraan air in space lebih banyak difungsikan untuk kegiatan pariwisata.
Dalam waktu dekat, Si Brecor akan diluncurkan di London, Inggris.